Dengan semakin banyaknya masyarakat Indonesia yang positif COVID-19.
Semakin banyak juga masyarakat yang panik dan ingin segera memeriksakan diri ke rumah sakit.
Padahal tidak semua orang harus memeriksakan diri ke rumah sakit.
Meskipun memiliki gejala COVID-19.
Namun Anda bisa juga nih lebih dulu telepon ke call center Corona 24 jam yang disediakan oleh pemerintah pusat.
Yakni di nomor 112 atau bisa juga telepon ke call center yang disediakan oleh Kementerian Kesehatan.
Nah, kita coba sekarang ya.
112 emergency number. Jakarta Siaga 112, tekan 1 untuk melanjutkan.
Kita coba telepon ke call center yang disediakan oleh
Tekan 1 untuk meninggalkan pesan suara.
Call center yang disediakan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Selamat datang di layanan Jakarta Tanggap COVID-19.
Cepu untuk informasi lebih lanjut.
Ternyata nomor-nomor tadi tidak bisa dihubungi atau bernada sibuk.
Nah, sekarang saya mau coba untuk chat ke nomor pusat informasi COVID-19.
Yang disediakan oleh Kemenkominfo Republik Indonesia.
Keluar seperti ini.
Apa saja sih yang ingin kamu ketahui mengenai COVID-19?
Lalu sebenarnya bagaimana sih mekanisme untuk tes COVID-19?
Lalu, siapa saja yang harus memeriksakan diri ke rumah sakit?
WhatsApp juga sudah.
Dan ternyata Anda mendapat rekomendasi.
Untuk segera pergi ke rumah sakit.
Karena Anda ternyata mengalami gejala COVID-19.
Ditambah Anda juga baru pulang dari luar negeri.
Dan habis kontak dengan orang yang positif COVID-19.
Maka Anda harus cepat-cepat ke rumah sakit.
Selanjutnya, bagi Anda yang mengalami gejala mirip-mirip COVID-19,
Tapi Anda tidak berpergian ke mana-mana.
Dan juga tidak habis kontak dengan pasien positif COVID-19.
Artinya Anda tidak perlu ke rumah sakit.
Cukup istirahat di rumah.
Dan jaga kesehatan Anda.
Eh, tapi ada lagi nih.
Bagi Anda yang tidak mengalami gejala COVID-19,
Namun Anda baru saja pergi dari luar negeri.
Dan juga habis kontak dengan pasien positif COVID-19.
Artinya Anda harus mengkarantina diri Anda di rumah.
Melakukan social distancing selama 14 hari.
Dan tidak boleh keluar rumah.
Bagi Anda yang harus memeriksakan diri ke rumah sakit.
Serangkaian tes yang harus Anda lewati.

Pertama, Anda harus wawancara dulu.
Dan juga observasi oleh dokter.
Hal ini bertujuan untuk mengetahui apakah pasien pernah kontak.
Atau ke daerah terjangkit corona.
Kedua, cek darah.
Untuk mengetahui fungsi organ deteksi racun.
Dan juga kondisi kesehatan secara keseluruhan.
Ketiga, rontgen atau foto toraks.
Untuk melihat fungsi paru-paru.
Dan juga fungsi saluran pernapasan.
Terakhir, cek swab atau
terakhir cek suhu
Jaringan sel.
Hidung dan tenggorokan. Ini
Untuk mengetahui keberadaan virus corona.
COVID-19 yang merupakan
Sebuah pandemi. Kita harus tetap
Dan juga waspada. Ke depan.
Rasa kemanusiaan.
Dan jangan lupa untuk tetap
Jaga kebersihan. Rizka.
Jauhan, Indriati Hawadis, Jakarta.